Ajar Siliwangi. Jangan sombong dulu kau. Aku belum mengerahkan semua kekuatanku. Kau lihat, aku akan mengeluarkan semua kekuatanku untuk mengalahkanmu. Bersiaplah! Rai Prabu Surawisesa, kamu boleh saja menghinaku, tapi aku tidak akan membiarkanmu untuk menghina ibundaku. Lalu siapa? Siapa yang kamu bilang sebagai pengkhianat? Rara Santang, sebaiknya kau jangan mengelak. Jangan-jangan kau juga adalah seorang pengkhianat seperti Kian Santang. Bukan begitu, Raka Walangsungsang?
Kenapa kekuatan Rai Prabu Srawisesa menjadi sehebat ini?
Ada apa dengan kalian?
Rupanya kalian sudah lelah.
Baiklah kalau begitu.
Jika kalian lelah.
Aku saja yang menyelesaikan pertarungan ini.